Warga Kelurahan Sriwijaya, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi heboh.
Saat seekor anak buaya ditangkap di bawah rumah panggung berawa milik salah seorang warga.
Sebulan sebelumnya, buaya dengan jenis yang sama juga berhasil ditangkap di dekat kawasan tersebut.
Sejumlah pemuda berhasil menangkap seekor buaya muara.
Saat ditangkap, buaya tersebut berada di kawasan Berawa di dekat permukiman warga.
Di wilayah RT 6 Kelurahan Sriwijaya, Jambi.
Buaya ini sudah sekitar satu bulan meresahkan warga.
Saat proses penangkapan, para pemuda turun ke rawa-rawa.
Dengan membawa alat seadanya seperti jaring, tali, dan pipa paralon.
Meski buaya yang ditangkap hanya berukuran 1 meter dengan berat sekitar 6 kg.
Warga mengaku takut karena sebulan sebelumnya.
Warga juga telah menangkap buaya sejenis dengan ukuran yang lebih besar.
Warga menduga masih banyak buaya yang berkeliaran di kawasan itu, termasuk induk buaya.
Dia ngabarin si Boy langsung kami kesinian. Ini yang keberapa, Bang, yang kita tangkap, Bang? Ini yang kedua.
Semuanya apa?
Yang pertama lebih kecil.
Kalau dari laporan warga ini ada lebih besar dari ini lagi.
Ada yang lebih besar dari ini.
Berdasarkan laporan warga.
Kita juga belum bisa pasti karena kita belum langsung.
Rencananya, buaya ini akan diserahkan ke pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA setempat.
Untuk dilepas liarkan ke tempat yang lebih aman.